Kita ke informasi lain, hari ini Komisi Pemberantasan Korupsi dijadwalkan memanggil kembali Menteri Sosial Idrus Marham.
Dalam penyidikan kasus dugaan suap terkait proyek pembangunan PLTU Riau I.
Pemeriksaan terhadap Idrus Marham ini merupakan pemeriksaan lanjutan setelah pada 19 Juli yang lalu.
Ia juga diperiksa KPK terkait kasus yang sama.
Bersaksi bagi pemegang saham Black Gold Natural Resources Limited, Johannes Budi Sutrisno Koco.
Idrus tak banyak menanggapi pertanyaan seputar keterangan yang akan ia berikan.
Kesaksian Idrus dinilai penting untuk mengklarifikasi adanya sejumlah pertemuan antara dirinya.
Dengan tersangka Eni Saragih dan Johannes Budi Sutrisno Koco.
Dalam kasus ini KPK baru menetapkan anggota Komisi 7 DPR RI, Eni Saragih dan Johannes Koco sebagai tersangka.
Kita langsung ke gedung KPK, sudah ada koresponden kami di sana, ada Maria Sarjana.
Maria, apakah Idrus Marham sudah tiba di gedung KPK?
Dan sebenarnya apa lagi yang ingin digali oleh KPK terkait dengan pemanggilan Idrus untuk yang kedua kalinya pada hari ini?
Selamat siang, Reinhard. Memang betul sekali Idrus Marham sudah tiba di gedung KPK Jakarta sekitar pukul 10 waktu Indonesia bagian Barat tadi.
Dan Idrus datang didampingi oleh sejumlah ajudan dan tadi dia sempat menyatakan bahwa
Dirinya kali ini masih diperiksa sebagai atau dalam upaya KPK melanjutkan pemeriksaan sebelumnya.
Tetapi kalau kita melihat dari jadwal pemeriksaan KPK yang memang diberikan,
Hari ini Idrus Marham tidak bersaksi seperti pada hari Kamis 19 Juli 2018 kemarin.
Hari ini Idrus diperiksa sebagai saksi bagi Johannes Budi Sutrisno Koco.
Sedangkan untuk Kamis kemarin, Idrus diperiksa sebagai saksi bagi Eni Saragih.
Ini dua hal yang berbeda tentu saja.
Reinhardt, tetapi yang sama-sama menjadi titik fokus dari KPK dalam klarifikasi.
Adanya sejumlah pertemuan yang dilakukan antara Saragi, kemudian Idrus dengan Johannes Budi Sutrisno Koco.
Dan antara ketiganya yang saat itu diduga telah membahas proyek PLTU Riau I.
Yang KPK telah melakukan operasi tangkap tangan terhadap Eni Saragih dengan nilai 500 juta rupiah.
Dan ini merupakan atau diduga menjadi komitmen fee dari 2,5%.
Bukan angka yang sedikit, Reinhardt dan PLTU. Kita tahu bersama bahwa pembangunan listrik tentu ini menjadi perhatian.
Bagi pemerintah terkait dengan kelancaran segala hal termasuk infrastruktur pembangunan.
Kemudian pembangunan di pedesaan-pedesaan, dan kemudian dari indikasi pertemuan ini yang ingin diketahui KPK adalah.
Maksud dan tujuan pertemuan karena sesungguhnya pertemuan yang dihadiri oleh Eni Saragih dengan
Pemegang saham dari Blackgold Natural Resources Limited ini tentu ada sesuatu hal yang kemudian terkait dengan proyek PLTU Riau ini.
Dugaan sementara adalah proyek ini sengaja dibentuk dan kemudian sengaja melakukan penunjukan langsung tanpa adanya lelang yang seharusnya dilakukan. Penunjukan langsung ini.
Kemudian juga dilakukan oleh PT Pembangkit Jawa Bali Investment atau PJB.
Dan PJB ini kemudian melakukan penunjukan langsung kepada PT atau perusahaan Black Gold milik Johannes Budi Sutrisno Koco.
Dan ini yang kemudian sedang didalami KPK saat ini. Dan memang Idrus Marham sampai dengan saat ini masih berada di ruang pemeriksaan KPK.
Kita masih menunggu bersama Reinhardt apakah hari ini pemeriksaan Idrus Marham akan kembali mencapai 12 jam seperti pada hari Kamis pekan lalu.
Maria, terakhir singkat saja.
Kalau kita lihat hubungan personal ya, ini juga pernah diakui oleh Idrus bahwa Idrus memang dekat dengan kedua tersangka ini.
Tapi dalam kapasitas sebagai saksi ini sebenarnya seperti apa peran Idrus Marham begitu ya kira-kira di antara pusaran korupsi antara Eni Saragih dengan tersangka yang lain?
Nah, ini kan menjadi pertanyaan besar sampai kemudian Idrus harus diperiksa sampai kedua kalinya.
Apa yang kemudian membuat posisi Idrus begitu penting kesaksiannya digali kembali oleh KPK?
Dan apakah ini kemudian
Ada indikasi ada tersangka baru dan lain sebagainya.
Reinhard, kalau pertanyaan Anda mengenai indikasi atau fokus pemeriksaan KPK jelas adalah mengenai klarifikasi pertemuan yang dilakukan Eni Saragih dan juga Johannes Budi Sutrisno Koco bersama dengan Idrus Marham.
Kalau juga Anda mempertanyakan kapasitas Idrus Marham, dan inilah yang kemudian sedang digali oleh KPK.
Mengingat pada saat itu Idrus hanya sebagai sekjen Partai Golkar.
Sedangkan memang Eni Saragih merupakan anggota Komisi 7 DPR RI dan juga posisi dari Johannes Budi Sutrisno Koco ini merupakan pemegang saham dari perusahaan yang kemudian ditunjuk langsung oleh PT PJB untuk menjalankan proyek PLTU Riau I.
Dan inilah yang tentu menjadi pertanyaan besar bersama.
Apakah diperlukan pertemuan antara anggota DPR kemudian pemegang atau pemegang proyek PLTU bersama dengan seorang sekjen?
Partai yang sebetulnya tidak ada keterkaitannya seharusnya dalam proses penunjukan, kemudian dalam proses lelang maupun proses apa pun yang terjadi dalam proyek PLTU Riau I.
Inilah yang kemudian sedang digali oleh KPK saat ini, termasuk dari pemeriksaan terhadap Idrus Marham kemarin.
Bicara mengenai kedekatan, bisa saja orang memang dekat, tetapi KPK menyatakan kemarin ada indikasi pembahasan proyek PLTU di antara pertemuan.
Yang dilakukan oleh Idrus Marham, Eni Saragih, dan juga Johannes Budi Sutrisno Koco. Reinhardt.
Baik ya, pertanyaan besar ya, karena saat itu Idrus juga masih menjabat sebagai Sekjen Partai Golkar.
Terima kasih Mari Sarjana, kita akan tunggu nanti apa informasi terbaru dari Anda langsung dari gedung KPK di Jakarta.